Informasi pertama, Saudara, Mahkamah Konstitusi.
Pada minggu hari ini masih terus menggelar rapat permusyawaratan hakim atau RPH.
Merumuskan putusan sengketa hasil Pilpres 2024.
MK menyebut putusan atas permohonan kubu Anies Muhaimin serta Ganjar Mahfud.
Akan dibacakan dalam sesi yang berbeda di sidang besok.
Juru bicara Mahkamah Konstitusi Fajar Laksono menjelaskan,
Sidang pembacaan putusan sengketa Pilpres akan dimulai pukul 9 waktu Indonesia Barat Senin besok. Pak Mahfud atau Pak? Tiga Menteri Keuangan dan
Hingga hari ini, Saudara, MK masih menggelar rapat permusyawaratan membahas putusan yang akan dibacakan.
MK juga menyiapkan 14 kursi untuk masing-masing pihak yang bersengketa. Pak Ganjar, Prof Mahfud atau salah satu. Ini
Termasuk jika calon presiden dan calon wakil presiden hadir. Tiga Menteri Keuangan